Tapi karyawati saya. Karyawati bagian cuci dan setrika.
Karyawati saya, anak buah saya, sama seperti keponakan saya.
Saudara juga mengganggu mereka sama aja mengganggu saya.
Cengek, garam, kecap.
Kemampuan ekonomi keluarga dalam setahun ini meningkat pesat.
Sarapannya cuma pakai telur ceplok sama kerupuk.
Cengek garam kecapnya nggak disebut.
Cengek, garam, kecap.
Besok Akang mau sarapan apa?
Asal jangan telur ceplok.
Masak yang lain.
Jangan kamu yang masak.
Ceu Edo aja.
Akang menerima kamu apa adanya.
Kamu gak usah sedih.
Gara-gara nggak bisa masak selain telur ceplok.
Ke Jupri, anak buah Komar yang paling.
Dik dik ada di pasar.
Sampai Kang Mus datang.
Jangan judes atuh.
Enggak, biasa aja.
Ya mau tahu aja atuh.
Sebentar, ada yang mau beli dulu.
Saya mau manggil kamu si lucu.
Tapi kamu pasti marah.
Ya panggil nama aja tuh.
Memangnya kamu punya nama?
Ya punya atuh.
Kirain orangnya aja.
Namanya juga lucu.
Tadi kita disuruh Kang Murad berdiri di sini.
Disuruh Kang Murad berdiri, bukan jongkok.
Kamu masih SD?
Kok masih kecil?

yang udah gede mah yang udah kucingnya
Marah marah.
Aja. Yang.
sampai jumpa liat

Masih jadi tukang todong.
Kurang lebih sebulan yang lewat.
Kamu berdua berdiri di sini.
Di depan saya.
Sebagai tukang todong apes.
Karena tertangkap setelah menodong keponakan saya.
Sekarang kamu berdua berdiri lagi di sini.
Di depan saya.
Lagi.
Memang bukan keponakan saya yang kamu berdua todong.
Karyawati bagian cuci dan setrika.
Anak buah saya.
Sama seperti keponakan saya.
Waktu masih muda.
Waktu masih kuat push up 20 sampai 30 kali.
Waktu setiap pagi masih sering mukulin karung pasir.
Saya suka menguji coba pukulan saya seperti ini.
Sudah tahu rasanya. Kamu juga.
Perlu tahu.
Uji nyali.
Saya juga merasa latihan saya sudah cukup.
Dan saya merasa sudah terlalu tua untuk melakukan olahraga seperti ini.
Setelah ini, siapa pun korban kamu berdua.
Keluarga saya atau bukan.
Kalian berdua akan saya cari.
Saya ikat pakai tali, saya seret ke kantor polisi.
Udah lama kita nggak seperti ini.
Makan combro bersama.
Seingat saya, kita nggak pernah makan comro bersama.
Maksud saya makan bersamanya.
Waktu masih jadi partner.
Waktu kita masih bersatu padu.
Bahu membahu meramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Saya udah lama nggak jadi copet lagi.
Gak mau bernostalgia.
Barangkali kapan-kapan kamu mau.
Telepon aja saya, kita berpartner lagi.
Baiklah kalau begitu.
Kalau ternyata Ubed nggak bertepuk sebelah tangan gimana?
Menurut pengamatan dan pendapat saya.
Dewi itu cantik.
Kamu mau ngomongin Dewi atau ngomongin perempuan yang tadi?
Jangan dipotong dulu atuh.
Menurut pengamatan dan pendapat saya.
Dewi itu cantik.
Perempuan yang tadi lebih cantik.
Bagaimana dia berpenampilan adalah cermin dari pribadi yang baik.
Tutur katanya juga begitu halus.
Keinsapan kamu sebagai copet akan lebih sempurna.
Kalau hidup kamu kemudian didampingi perempuan itu.
Nggak biasanya kamu ngasih saran yang benar.
Itu karena saya sudah putus asa.
Ajak kamu kembali ke jalan yang sesat.
Boleh satu lagi combronya?
Sebentar, aku beli minumnya dulu.
Kok kamu gak pernah jajan?
Cuma aku sama Kate Richard aja.
Bapakku udah gak kerja.
Bukannya nyari duit malah tidur melulu.
Bebek harus masak, menjaga harus jajan.
Bapak kan masih disekor sama Kang Mus, Bebep.
Gak mau tahu.
Bapak kamu tadinya kerja di mana?
Di pasar. Jualan.
Kok nggak tahu?
Emang nggak tahu.
Kamu mau ngajak saya gabung sama Kang Jamal lagi?
Kamu jangan GR.
Terus kamu mau apa?
Kamu nggak tugas di pasar lagi?
Wajar aja kamu gak diajak.
Yang sekarang megang pasar.
Bukan Kang Komar.
Jangan berdiri di depan pintu.
Jalan ke mana?
Kamu tahu dari siapa?
Ini kan saya telepon balik.
Kamu di mana?
Gak tahu, Kang.
Kok nggak tahu?
Yang penting gak di rumah.
Kalau di rumah.
Orang rumah nanya terus.
Kok nggak kerja?
Tetangga juga suka kepo.
Lagi cuti ya?
Yaudah, kita ketemu di balai kota.
Mungkin lagi latihan tinju.
Tadi juga Kang Komar nelpon gak diangkat.
Emangnya ada apa?
Saya mau ngasih tahu Iwan.
Kamu sama Kang Komar juga.
Sekarang yang megang pasar dik dik.
Kamu percaya sama Ujang?
Dia tahu sendiri.
Bukan kata orang.
Saya mau ketemu Kang Komar di balai kota sekarang.
Nunggu kamu datang.
Kenapa mesti nunggu aku datang?
Kalau kamu gak jadi datang.
Nanti siapa yang mau bayar?
Tapi nanti aku nggak bisa beli.

Thank you.
jangan bertanggung jawab
tidak ada masalah
Satu mana nendang.
Kamu mau pesan apa?
Terserah kamu aja.
Kalau terserah aku, ngapain kamu baca menu?
Kamu udah makan belum?
Ini kan udah lewat waktunya makan siang.
Kan kamu ngajak ke sini.
Jagger malu.
Malu sama siapa?
Sama Kate Richard sama Nunu.
Gak pernah jajan.
Tadi waktu Akang habis telepon.
Jupri telepon saya.
Ngasih tahu sekarang pengen ke pasar.
Nggak ada, Kang.
Gara-gara kamu nelpon si Joni, saya keselak.
Apa hubungannya saya nelfon Joni sama Akang keselak?
Tadi kamu bilang sama si Joni, si Didi sekarang pegang pasar.
Semarah-marahnya Kang Mus.
Saya paling cuma diskor aja.
Ini pasti permainan si Dik Dik.
Saya udah tahu lama.
Si Dik Dik memang licik.
Sekarang udah gak ada mami, gak ada papi.
Kamu mau balik ke Jakarta?
Justru enggak. Aku mau tinggal di sini.
Kerja di sini?
Aku belum tahu.
Mau kerja apa?
Gak ada modal ya.
Kamu gak dapat warisan?
Almarhum papi punya tabungan di bank.
Rumah peninggalan papi kalau dijual harganya bisa lebih dari 5 miliar.
Tapi aku, Teh Kinasih, Teh Kirani, gak pernah ngebahas soal warisan.
Kayaknya Teh Kinasi nggak minat, Teh Kirani juga.
Sekarang uang yang aku punya cuma uang sisa waktu aku sempat kerja di Jakarta.
Dan sekarang aku harus mikirin gajinya Amin sama Imas.
Memangnya kamu benar benar perlu supir sama pembantu?
Enggak juga sih.
Kenapa Amin sama Imas gak disuruh berhenti aja?
Ya, rumah peninggalan papi itu terlalu besar buat aku tinggal sendiri.
Aku butuh teman.
Sempet kepikiran sama kamu, ngajak aku tinggal di rumah kamu.
Tapi nanti tidurnya di teras. Terus aku siapin kardus bekas sama kain bekas biar kamu gak kedinginan.
Memangnya aku kucing?
Kamu yang apa kabar?
Aku mah rahet, terluka.
Kamu suka pura-pura gak ngerti.
Soal kemarin, kamu masih cemburu?
Kamu bikin perasaan aku melambung. Udah tinggi, terus kamu banting.
Tuh kan, kamu mah suka pura-pura gak ngerti.
Jadi kamu marah sama aku?
Nanti aku telepon lagi.
Itu bukan gol yang mau kita ciptakan.
Tapi bagaimana Dik Dik bisa jadi sasaran kemarahan yang lain.
Ada orang. Padahal itu sumber penghasilan kita.
Pasti sekarang Kang Komar marah sama Dik Dik. Dengan kelebihan yang kamu punya, perempuan cantik, kamu harusnya bisa bekerja lebih cepat dibanding Ujang.
Kita cuma anak buah. Ikuti gimana Kang Mus aja.
Kalau menurut Kang Pipit gimana?
Gak ada orang di sana.
Kalau nggak ada orang mah sepi atuh.
Sekarang yang megang pasar dik dik.
Ujang, dia tahu sendiri, bukan kata orang.
Kang Komar udah tahu?
Udah, Kang Komar marah.
Tadi saya dapat miss call dari Kang Komar.
Pasti dia mau ngasih tahu soal ini.
Kata Kang Komar.
Kang Mus gak mungkin nendang dia.
Ini pasti permainan dik dik.
Kang Komar mau bikin perhitungan.
Dia ngajak kita.
Oke, terima kasih udah ngasih tahu saya.
Kang Mus nggak niat rekrut orang baru.
Yang ada malah didorong buat berhenti.
Disuruh nyari kerjaan lain.
Kesannya Kang Mus gak ngejaga bisnis warisan Kang Bahar.
Kamu sendiri katanya mau pensiun juga.
Saya ingat omongan Kang Mus di markas besar.
Kita nggak bisa jujur kalau ditanya sama anak kerjaan kita apa.
Kita nggak bisa bangga seperti orang tua yang lain.
Saya juga kayaknya mau pensiun.
Kamu lihat aja sendiri.
Barusan kamu ngomongnya lancar.
Mau beli cilok?
Saya sudah berkali-kali nanya sama Dewi.

Cemburu sama kamu atau enggak?
Dia bilang enggak.
Tapi dia ngaku.
Kalau dia sayang sama kamu.
Masa?
Sayang sebagai teman.
Gak lebih dari itu.
Iya.
Tukang todong yang nodong Dea dan berhasil.
Ketangkap sama Akang?
Terus disuruh ketemu sama Akang.
Daripada dikejar Murad.
Mau lari ke mana juga.
Mending datang secara baik-baik.
Mau apa disuruh ketemu sama Akang?
Udah tadi siang.
Terus siapa yang nyari nafkah buat keluarganya?
Tapi Akang udah bikin perjanjian sama dua orang itu.
Bakal Akang kejar.
Terus Akang ikat pakai tali.
Akang seret ke kantor polisi.
Kita udah janji sama Kang Mus.
Nggak tahu mau kerja apa.
Saya dulu suka sama Dewi.
Sempet ngebayangin Dewi.
Jadi teman hidup saya.
Ya.
aku juga suka sama dewi
Ngerti nggak teman hidup itu apa?
Sekarang perasaan itu masih ada.
Tapi nggak seperti dulu.
Cuma sebagai teman.
Kenapa dia keberatan?
Kalau saya deket sama Dija.